Sepekan terakhir, petani desa Grabagan,
Kecamatan Grabagan, Kabupaten Tuban,
Memiliki aktivitas baru.
Dengan bekal senter dan pentungan besar,
Mereka menggelar ronda malam keliling ladang cabai.
Ronda dilakukan para petani di ladang masing-masing.
Untuk memastikan tanaman cabai rawit.
Yang dirawat masih utuh.
Sebab ladang petani Desa Grabagan.
Kerap menjadi incaran terutama saat harga cabai.
Terlebih, tanaman cabai para petani 14 hari lagi.
Hendak memasuki masa panen raya.
Tak hanya mengambil beberapa karung.
Pelaku nekat memotong habis seluruh tanaman tanpa sisa.
Akibatnya, petani mengalami kerugian puluhan juta rupiah.
Merasa geram, para petani memberikan ancaman keras.
Kepada pelaku yang tertangkap.
Belum ada satupun aksi pencurian cabai.
Sedang ini cabai, nunggunya cabai.
Pak, kok ditunggu, Pak?
Takut kalau ada maling.
Harga sedang lagi naik, mau naik ini.
Ini sudah masuk masa panen gitu, Pak?
Udah mau panen.
11 hari lagi udah mau panen.
Makanya dijaga itu Pak ya.
Ya dijaga itu.
Sebelumnya sudah pernah terjadi pencurian, Pak?
Pernah, udah pernah.
Berapa hektar saya punya.
Dirit pakai arit itu.
Ronda jaga ladang cabai ini dilakukan hingga panen raya usai 14 hari ke depan.
Sampai sekarang, harga cabai di pasar tradisional Kabupaten Tuban.
Telah menyentuh harga Rp120.000 per kilogram.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.